Setelah ini kita akan menindaklanjuti, menjabarkan apa yang menjadi arahan dan kebijakan Bapak Presiden.
Sehingga seluruh anggota mulai dari pangkat terbawah, khususnya para pelaksana di lapangan.